Nyanyian Malam Kudus melantun hikmat dari bibir 800-an jemaat GKI Diponegoro.
Pendaran cahaya lilin menambah husuk ibadat mereka.
Nyanyian ini menggema di sudut sudut gereja yang sama sekali tidak menyisahkan bangku kosong.
Penuhnya bangku itu, bahkan beberapa jemaat harus beribadat di luar ruangan.
Menjadi bukti mereka pulih dari teror yang terjadi tahun lalu itu.
Mereka bersalaman satu dengan yang lain tanpa terganggu memori teror bunuh diri.
Di gereja itu yang menewaskan pelaku, yakni seorang ibu dan dua anak perempuannya.
Pertama-pertama sih tetap kita rasa sukacita ya dalam Natal tahun ini.
Dan menurut saya tidak terpengaruh jemaat di sini dengan kejadian yang tahun lalu itu.
Seperti Bapak lihat tadi, kebaktian tetap ramai dan berjalan dengan lancar.
Kalau saya sih nggak ada trauma sama sekali.
Karena sesuatu itu tidak ada hal yang kebetulan.
Pasti ada maksud Tuhan.
Semuanya itu indah pada waktunya.
Karena kami percaya untuk ke depannya Tuhan pasti terus beracara.
Dan tidak ada trauma sama sekali.
Bahkan saat ini kita semua merasakan lebih sukacita lagi.
Ada tiga sesi kebaktian di GKI Diponegoro.
Pada pukul 5 sore.
Kemudian 8 malam.
Dan terakhir pukul 11 malam.
Total ada lebih dari 1.500-an jemaat yang hadir.
Mereka datang dari berbagai kota di sekitar Surabaya.
Bahkan ada yang datang dari Solo, Jawa Tengah.
Para jemaat yang kami temui mengaku Natal kali ini sangat berkesan.
Gereja mengambil tema dipulihkan untuk memulihkan.
Tema yang sangat dekat dengan mereka.
Kedatangan mereka ke gereja.
Menunjukkan mereka sudah bisa menjadi sosok yang membantu memulihkan jemaat lain.
Dan bahkan warga kota Surabaya.
Pada 13 Mei 2018 lalu.
Aksi bom bunuh diri menargetkan tiga gereja di Surabaya.
Gereja Katolik Santa Maria tak bercela.
Gereja Pantai Kosta Pusat Surabaya.
Dan Gereja Kristen Indonesia Diponegoro.
Pelakunya adalah pasangan suami istri.
Dita Oprianto dan Puji Kuswati.
Yang mengajak serta empat anak mereka.
gereja kota pusat surabaya

Tetapi yang ditanamkan di sini atau ditekankan bahwa apa pun itu.
Biarlah bukan ketakutan terhadap semua itu yang menjadi
Pengaruh terbesar dalam hidup kita.
Apa pun yang terjadi.
Jangan sampai gitu ya, hidup kita dikuasai oleh ketakutan-ketakutan terhadap hal seperti itu.
Dan berita Natal justru mengingatkan kita akan itu.
Apa pun yang ada di sekeliling kita.
Masalah-masalah, persoalan-persoalan yang mengganggu kehidupan kita.
Dukungan dari berbagai komunitas.
Terutama lintas iman.
Membuat mereka cepat menyembuhkan diri dari trauma.
Suasana aman terasa begitu jemaat masuk area gereja.
Penjagaan yang tidak terlalu kaku ini.
Membuat para jemaat pun merasa nyaman.
Mereka percaya bahwa gereja dan kota mereka aman.
Sehingga ibadah malam Natal kali ini.
Bisa berjalan dengan baik.
Miftah Farid, Andreas Wicaksono, Surabaya, Jawa Timur.